Lu diem ya, jangan gerak.
Oke, aku akan pergi.
Aku gak akan berdiam diri.
Daniel, kamu beneran mau camping?
Mama tuh khawatir deh.
Kamu kenapa-napa di sana.
Tenang aja, Ma.
Aku pasti baik-baik aja kok.
Lagian campingnya juga gak lama kok, Ma.
Itu kan kegiatan sekolah.
Terus kamu harus banyak istirahat.
Mama gak mau nanti kamu sakit.
Yaudah, kalau gitu aku berangkat dulu ya, Ma.
Nanti aku lanjut di luar.
Lo tuh sebenarnya takut ketemu Nathan.
Apa takut Nathan gak ikut sih?
Ih, apaan sih Rahma?
Takut Nathan gak ikut kali.
Aduh, aduh.
maaf ya telat
Lot.
Bagi seluruh kru tim 1 dan tim 2.
Bagi yang mau camping ke Buperta besok,
Harap segera masuk ke bis.
Baru juga gue nyampe.
Nah, ini dia yang gue tunggu-tunggu.
Silahkan, Neng, masuk.
Rahma yang imut juga. Boleh masuk, silakan.
Lo nggak boleh masuk.
Gak boleh ikut.
Jahat banget tuh, Pak.
Kursi ini udah gue booking duluan.
Kan di belakang masih banyak tuh bangku kosong.
Mendingan lo di belakang aja deh.
Kalau gue.
Gue gak mau, lo mau apa?
Mau maksa gue?
Kita duduk di.
Udah, lu sini aja.
Karena kursi yang paling nyaman itu.
Ya di samping gue.
Kita ini mau camping.
Bukan mau traveling.
Jadi ngapain sih bawa koper?
Jangan gak sopan ya sama kakak kelas.
Dan jangan ikut-ikutan.
Tau lo, gak sopan tau gak?
Jaya, lo gimana sih?
Lo lihat My Darling Dinda jatuh.
Lah, katanya gue nggak boleh ikut-ikutan.
Dimas, lo tuh ngapain sih gangguin gue terus?
Lagian siapa juga lagi yang butuh dibantuin?
Gue gak butuh bantuan lo.
Bantuin gue sekarang.
Gak usah, gue gak butuh bantuan lo.
Baju lo dari besi ya? Berat.
Amat. Cerewet.
Sama ini juga.
Iya Jaya, buruan.
Deh.
pergu apa tuh cowok
lu kedengaran kaya orang di rumah
Katanya sih nggak ada hubungan.
Sama Nathan. Tapi nyatanya malah deket-deket sama Nathan, terus seneng lagi digombalin.
Dasar cewek nggak jelas.
Salma emang belum punya hubungan apa-apa sama gue. Tapi gue udah punya hubungan duluan sama Salma.
Lu betah banget ya pegang tangan gue.
ku zichk bisa arthur itu ga tau sih
Belum juga pergi, udah kalah set aja lu, Dok.
Ngambek, ngambek, bisaan lu.
tidak terlalu besar
Lu diem ya, jangan gerak.
Ngapain sih, Nat?
Afifah, lo mau ngapain sih?
Hah? Jaya, kamu kira ibu ini tempat sampah apa?
Ya, sekarang buka mata lo.
Nah, sekarang lo bebas.
Ngeliat jendela sepuas lo.
Tak pernah ku rasakan cinta.
Udah nyanyi ya.
Nah, gitu dong.
Tak pernah ku Rasakan cinta.